Saya kemarin ke rumah Bu Susi, kemudian ini sahabat lama.
Bu Susi itu bukan orang yang kenal baru, tapi sudah sahabat lama.
Selama pandemi ini beliau lebih banyak di sini, lalu saya kemarin datang ngobrol dengan beliau.
Dari mulai kemarin sampai tadi malam, pagi, lalu kita jalan sama-sama tadi ke pantai.
Ngobrol banyak hal, diskusi banyak hal.
Bicaranya itu santai, temanya bermacam-macam.
Ada yang serius, ada yang penuh dengan senda gurau, ada juga soal politik, ada juga soal sosial.
Itu sih yang diobrolin.